Pemerintah mendorong peningkatan kesejahteraan nelayan Indonesia melalui teknologi 4.0, yakni aplikasi Fishon.
Aplikasi ini didesain untuk membantu nelayan mencari ikan di laut hingga memasarkan ikan hasil tangkapannya.
Bagaimana aplikasi ini bekerja? Berikut liputannya.
Kemenko Maritim merilis data bahwa kekayaan laut Indonesia pada tahun 2017.
Sebesar 2,5 triliun dolar Amerika per tahun.
Jumlah nelayan Indonesia sebanyak 2,7 juta orang.
Semakin tahun jumlahnya berkurang karena minat menjadi nelayan rendah.
Masalah utama nelayan adalah belum adanya dukungan teknologi.
untuk menangani kemampuan nelayan indonesia
dan menemukan lokasi ikan secara akurat dan murah
Masalah lain adalah ikan hasil tangkapan nelayan cepat busuk.
Dan harga jual yang murah kepada tengkulak.
Pemerintah meluncurkan program 1 Juta Nelayan Berdaulat.
Salah satunya dengan aplikasi Vision yang siap dipakai nelayan.
Dan nanti kita akan ajak tidak hanya Telkom, nanti kalau dia bisa kembang kita cari KUR.
Bagaimana misalnya kalau perlu mendanai mereka dan seterusnya.
Timbul apa namanya usaha-usaha baru.
Jadi Fishnet ini saya pikir bisa saja di embrio menjadi satu unicorn baru.
Dalam bidang apa namanya di kelautan, dalam bidang nelayan.
Karena seperti saya katakan tadi, nelayan itu sangat, sangat banyak.
You never know, mungkin 5 tahun, 6 tahun, 10 tahun lagi itu akan terjadi.
Karena laut kita ini makin terintegrasi kita lolanya.
Melalui Fishon, layanan cari ikan secara gratis.
Bisa dimanfaatkan nelayan kecil.
Aplikasi ini bisa diklaim dijangkau sinyal telekomunikasi.
Sejauh 65 km dari bibir pantai.
Fishon mengolah keberadaan data ikan dengan parameter kondisi laut,
Nantinya, Fish On akan mengandalkan big data.
Di paket kami itu kan sebetulnya paket basic itu gratis ya.
Jadi sebetulnya yang tadi dijelaskan oleh Pak Luhut, 2,7 juta nelayan itu, yang nelayan itu sebetulnya pasti di bawah 10 gross ton. Karena di atas
Kapal di atas 10 gross ton sebetulnya dia sudah SME, sudah perusahaan kecil menengah. Nah, yang di atas 50 gross ton sebetulnya dia sudah high end enterprise. Sehingga untuk nelayan Indonesia itu memang Fish On dedikasikan platform kita ini gratis, Pak Luhut. Jadi memang ini gratis.
Nelayan kelas menengah bisa memanfaatkan fitur berlangganan.
Mulai 3,5 juta rupiah per bulan sampai 35,5 juta rupiah per bulan.
Asosiasi Pemerintah Daerah Kepulauan dan Pesisir Seluruh Indonesia.
Atau Aspeksindo menjanjikan subsidi bagi nelayan kecil.
Yang mau memanfaatkan fitur berlangganan.
Langganan. Samping ini bahwa.
Tingkatan nelayan itu ada berbeda-beda.
Ada yang betul-betul perlu dibantu.
Tapi jika mereka juga sudah mulai memasuki pengusaha atau entrepreneur yang menengah.
Maka insya Allah dengan harga 25 juta itu mungkin saya rasa dia akan mampu.
Tapi memang ada sebagian untuk pengusaha-pengusaha yang kurang beruntung.
Yang perlu dibantu pasti pemerintah akan hadir di tengah-tengah situ.
Maka Aspeksindo dengan program ini sangat.
Kami dari seluruh kepulauan dan pesisir sangat membantu.
Sangat mensupport, sangat mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Menko Maritim.
Dan seluruh tim untuk bagaimana kita bisa mewujudkan namanya.
1 juta nelayan berdaulat dan.
Dengan dukungan teknologi, pemanfaatan sumber daya laut yang tadinya cuma 7%.
Diharapkan bisa naik menjadi 17%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.